Kongres Gerakan Mahasiswa Kristen Indonesia di Kota Bogor, Jawa Barat diwarnai kekisruhan.
Saat mahasiswa berebut tanya jawab dengan calon wakil presiden Maruf Amin.
Mereka kesal lantaran protes kondisi negara dijejali isu politik.
Mahasiswa berebut bertanya usai dibekali materi kebangsaan oleh calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Kamis siang. Sementara pasangan Jokowi ini sengaja hadir.
Demi membekali generasi muda soal nilai kebangsaan dan persatuan.
Terkait persiapan pemilihan presiden, Ma'ruf Amin akan terus mengkampanyekan.
Bangsa dalam setiap agenda lawatan.